Ya, Kak, ini Kamila. Kamila mohon dengan sangat sama Kak Taufan, tolong jangan ganggu suami Kamila lagi, yaitu Kak Fadil. Yang

Sepertinya semuanya nggak di rumah.
Mendingan kamu istirahat dulu aja Mila sama Kava.
Kasian, kalian pasti udah capek.
Kamila nggak mau istirahat, Kak.
Karena Kamila mau masak.
Ini kan udah malam, Mila.
Kamila mau masak makanan spesial untuk Kak Fadil.
Kak Fadil tolong ya bantuin Kamila untuk jaga Kava sebentar.
Kamila mau masak sebentar aja.
Baterai handphoneku habis.
Lebih baik aku cas dulu handphone aku.
Kebohongan.
Itu nggak akan menyelesaikan masalah, Pak. Tapi
Akan menambah masalah baru.
Dan buat semua masalah menjadi bertumpuk, Pak. Lalu.
tapi evenly rambut kopi walaupun produk itu habis kan hidup
Rasa Fadil akan mengambil keputusan, Pak.
Apa keputusan kamu, nak?
Sebentar ya, Kava.
Halo Van, lo ada di mana? Kenapa belum datang juga?
Maaf, Dil, gue udah sampai rumah.
Tadi kan gue udah minta lo untuk datang ke sini.
Gue mau bicara sama lo.
Gue juga maunya begitu, Dil.
Gini aja, sekarang gue minta tolong sama lo.
tolong kamu ke rumah sakit sekarang
Ada hal yang mau gue bicara sama lo.
Iya, Kak, ini Kamila.
Tolong jangan ganggu suami Kamila lagi.
Yang ada di pikiran Kak Fadil itu bukan hanya Kak Taufan.
Tapi Kak Fadil masih punya tanggung jawab besar, yaitu keluarganya.
Kamila, Kava, dan juga anak yang ada dalam kandungan Kamila.
Lengkap.
Untuk malam ini saja, tolong jangan ganggu Kak Fadil.
Kamu gak seharusnya melakukan ini, Mila.
Kamila melakukan yang semestinya seorang istri lakukan.
Makan, Kak. Masakannya udah siap.
Mila, tapi kamu tetap nggak boleh bersikap seperti itu, Mila.
Kenapa, Kak Fadil?
Karena Taufan membutuhkan aku, Mila.
Jadi karena Kak Taufan membutuhkan Kak Fadil,
Jadi Kamila akan membiarkan Kak Fadil meninggalkan keluarga Kak Fadil di sini.
Jadi Kak Fadil pikir Kamila dan Kava tidak butuh Kak Fadil.
Kamila dan bayi yang ada dalam kandungan Kamila ini nggak butuh Kak Fadil.
Nggak butuh waktu untuk bersama-sama Kak Fadil.
Kamila membutuhkan Kak Fadil.
Kamila butuh perhatian Kak Fadil.
Kamila juga punya anak kecil, yaitu Kava.
Kami butuh Kak Fadil, Kak.
Dan apa sekarang Kak Fadil tega?
Meninggalkan Kamila sendirian di rumah.
Padahal Kak Fadil tahu kalau di rumah nggak ada orang.
Kak Fadil tega meninggalkan Kamila demi Kak Taufan.
Nanti kamu hipertensi lagi, Mila.
Kak Fadil yang bikin hipertensi Kamila tuh naik.
Aku nggak ke rumah sakit.
Ya udah kita makan ya.
Papa ngapain sih ngajak Mama ke tempat ini?
Papa ngajak Mama ke sini.
Karena Papa mau membuat pikiran Mama tuh tenang.
Ya tapi kan Mama nggak mungkin, Pak, bisa tenang dan rileks.
Kalau kondisinya seperti ini.
Ya kan, Pa?
Mama, keluarga kita memang sedang punya masalah yang cukup rumit, Ma.
Dan untuk penyelesaiannya, itu harus dengan kepala dingin.
Dengan hati yang tenang.
Ayo kita bersama-sama kita selesaikan ini semua.
Kita uraikan benang-benang yang sudah kusut ini bersama-sama.
maka fady dalam penyetangani bayi
siapakah dirinya parah parahan ini
Bilang. Sebentar.
Tadi Papa mendengar kamu menyebut nama Mila.
Maaf dokter, saya mengganggu. Oh.
Kenalin, ini Dokter Effendi yang menangani aku.
Dia dokter sekaligus.
Papa mertua aku.
Dan kamu tenang aja.
Papa udah tahu semua kok.
Kalau aku ini Fadil, bukan Taufan.
Semalam aku nggak angkat telepon kamu.
Itu karena aku.
Harusnya aku yang minta maaf sama kamu.
Karena gara-gara kepentingan aku dan Kamila.
Kamu udah sering jadi korban.
Aku mau bantu kamu, Fadil.
Tapi nggak dengan kayak gini caranya.
Iya, maksud aku.
Maksud aku tidak dengan cara berbohong, Fadil.
Seperti yang kamu lihat sekarang kan.
Semua masalah ini diawali dengan
Dan apa yang kita dapatkan sekarang?
Enggak juga kan?
Tapi justru yang ada semua masalah itu datang bertubi-tubi pada kita.
Dan sekarang jujur aja aku udah gak sanggup lagi dengan semua masalah-masalah yang ada.
Tapi aku tahu aku nggak bisa pergi begitu saja.
Karena aku ngerasa aku punya kewajiban dan aku punya keharusan.
Untuk membantu semua masalah ini.
Dan sekarang.
Aku lagi bingung bagaimana caranya.
Aku membantu menyelesaikan masalah ini.
Tapi tidak dengan cara berbohong.
Jadi kamu masih mau bantu aku, Ra?
Iya, aku mau bantu kamu, Fadil.
Tapi aku udah gak mau berbohong lagi.
Yaudah, kalau gitu tolong bantu aku.
Untuk keluar dari rumah sakit ini ya.
Maksud kamu keluar dari rumah sakit ini?
Kamu mau ngapain, Fadil?
Karena aku mau membongkar semua rahasia ini, Andara.
Iya, aku sangat serius.
kamu bisa bantu aku atau enggak